Informasi pertama di Sapa Indonesia Malam, Saudara, Mahkamah Konstitusi akan melanjutkan
Sidang sengketa Pilpres 2024 Senin besok.
Sidang besok akan dimulai memeriksa keterangan saksi dan ahli.
Sesuai dengan ketentuan, pihak pemohon diberi kesempatan untuk menghadirkan 19 saksi dan ahli.
Untuk sidang Senin besok, pihak pemohon pasangan Anies Muhaimin mendapat kesempatan pertama.
Menghadirkan saksi dan ahli.
Sedangkan pemeriksaan saksi dan ahli untuk pemohon Ganjar Mahfud akan digelar pada hari Selasa. Sugito Akbar SHMA dan Pak Zainuddin Paru